Nah, iki warnane iki.
Sabtu 24 September 2022 pukul 4 sore.
Suasana SPBU di Jalan Brigjen Sudiarto, Kota Semarang berubah mencekam.
Nah, iki marane iki.
Seorang pengemudi ojek online bernama Hasto Priyowasono yang sedang antre mengisi BBM.
Tiba-tiba dianiaya oleh dua pria, KH dan AP.
Kejadian ini terekam kamera pengawas SPBU.
Ya, di SPBU inilah proses cekcok atau adu mulut antara korban Hasto dan pelaku Kukuh dan Adi ini terjadi.
Ketiganya memang terlibat antrian bensin, namun tidak jelas apa yang menjadi cekcok dari ketiganya.
Sehingga memicu pemukulan terhadap korban Hasto.
Akibat kejadian ini, korban terluka di wajah dan sempat dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara, Semarang.
Hasto mengaku, sebelum pemukulan terjadi, kedua pelaku sedang antre di depan.
Karena tidak kunjung bergerak, Hasto lantas menegur kedua pelaku.
Teguran korban membuat kedua pelaku naik pitam.
Pas kejadian itu dia ngomong.
Mas, sabar sih, Mas.
Terus dia yang sebelah kanan, yang urutan sesuai antrian saya tuh ke belakang tak ke mana.
Yang sebelah kiri yang kaos hijau itu tulisannya Villa itu mendekati ke saya.
Tahu-tahu langsung bres.
Kabar penganiayaan yang menimpa rekan sejawatnya ini langsung menyebar di komunitas pengemudi ojek online.
Saat Hasto melapor ke Mapolsek Pedurungan, sejumlah teman korban mencari keberadaan kedua pelaku.
Sabtu malam 24 September 2022 sekitar pukul 19.
Teman-teman Hasto mendapati kedua pelaku di kawasan Jalan Nogo Sosro,
Kompleks Perumahan Telogosari, Semarang.
Tetapi ketika diminta untuk menyerahkan diri ke Mapolsek Pedurungan,
Salah satu pelaku KH justru melawan dengan mengacungkan pisau.
Salah satu ojol dilaporkan terluka terkena sabetan pisau KH.
KH yang terkepung jadi sasaran amuk massa hingga luka parah.
kh akhirnya tewas

pelaku terkena sabetan pisau menyerang kembali ke kawasan jalan parang
Ya, di ujung Jalan Parang Sarpo inilah
Kukuh pelaku pemukulan terhadap tukang ojek online.
Hasto dihakimi beramai-ramai oleh massa ojol dan warga hingga tewas.
Proses ini pun viral di media sosial hingga polisi melakukan tindakan tegas dengan menangkap para pelaku.
Selasa 27 September 2022, dari hasil otopsi diketahui.
KH tewas karena pendarahan di otak karena menderita luka pukulan benda tumpul di bagian kepala.
Polisi kemudian meringkus empat tersangka pelaku pengeroyokan yang menewaskan KH.
Tiga orang di antaranya adalah pengemudi ojek online.
Sedangkan satu orang lain adalah warga.
Setempat. Belakangan status salah satu tersangka pengemudi ojol berubah menjadi saksi karena ditemukan unsur pembelaan diri.
Nah, itu udah rame-rame. Terus tak tanyain korbannya mana? Korbannya ada di sana.
Terus ini tak tanya ini pelakunya kan, pelakunya terus tak tendang di bagian sini.
Terus dia diam aja, tak balik, tak balik, terus tak tanyain.
Maksudnya apa begal di sini ya?
Dia diem aja, terus tak tampar. Setelah itu udah.
Yang melakukan penganiayaan ini itu kemudian diketahui dan diamankan oleh teman-teman dari driver online.
Yang sayangnya kemudian ada upaya kekerasan.
Ada tindakan kekerasan yang mengakibatkan pelaku ini meninggal dunia.
Dikutip dari detik.com pada 29 September 2022.
Asosiasi Driver Ojol Jawa Tengah menyatakan,
Apa yang dilakukan para pengemudi ojol di Tlogosari adalah tindakan spontan.
Enam hari pasca kejadian pengeroyokan di SPBU,
AP diringkus tim Resmo Polrestabes Semarang.
Tersangka pun mengaku saat kejadian ia sedang mabuk miras.
Kan bapaknya udah tak bilangin sabar.
Sabar, Pak. Temanku masih ngambil uang.
Terus bapak itu mimil terus gitu.
Saya samperin.

bisa saja sangat brutal sangat beringas dan sebagainya
Massa lain atau kelompok lain bisa saja sangat brutal, sangat beringas dan sebagainya. Jadi itu adalah salah satu psikologi atau perilaku massa.
Hingga saat ini Asosiasi Driver Ojol Jawa Tengah masih mengupayakan pendampingan hukum.
Serta upaya restoratif justice bagi tersangka pelaku pengeroyokan KH.
Sedangkan AP teman KH dijerat pasal 170 KUHP.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun 6 bulan penjara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.